Penggunaan media sosial di era digitalisasi menjadi salah satu strategi yang penting untuk dilakukan oleh para politisi untuk menyerap aspirasi dan juga mendulang popularitas.
Popularitas ini juga berjalan lurus dengan sejumlah hasil lembaga survei yang menyatakan bahwa keaktifan para politisi di media sosial ini selalu menempatkan mereka sebagai posisi teratas sebagai calon potensial presiden pada pemilu yang akan datang.
Kita lihat dari akun Twitter saja, misalkan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dengan pengikut sebanyak 4,5 juta di akun Twitternya.
Kemudian diikuti oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dengan 4,4 juta pengikut, dan kemudian Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dengan 4,2 juta pengikut.
Dan terakhir, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dengan 1,9 juta pengikut.
Namun pertanyaannya, seberapa signifikan faktor popularitas berdampak kepada elektabilitas para calon?
Politisi yang akan menempati posisi presiden pada pemilu 2024 yang akan datang.
Pengamat politik serta peneliti lembaga survei Kedai Kopi, Henry Satrio berpendapat.
Popularitas dan keaktifan seorang politisi di media sosial tak memiliki dampak yang cukup signifikan terhadap peningkatan keterpilihan atau elektabilitas.
Apalagi momentum Pilpres 2024 masih lama.
Menurutnya, belum tentu seorang politisi yang memiliki banyak pengikut atau subscriber di akun media sosial.
Akan memiliki jalan yang mudah menuju tangga presiden.
Terkait kisruh yang terjadi di PDIP, Henry menyebutkan.
Hal yang wajar jika para petinggi PDIP kurang nyaman dengan aktivitas Ganjar di media sosial.
Bagaimanapun, Ganjar adalah kepala daerah yang seharusnya mengutamakan pelayanan kepada rakyatnya.
Ganjar sebetulnya telah mentransformasi dirinya dari seorang politisi, dari seorang pemimpin daerah.
Menjadi selebriti atau YouTuber.
Nah, itu transformasi yang dia lakukan.
Dan itu pasti marah PDI Perjuangan.
Kenapa? Karena kan dia dikader untuk jadi pemimpin, bukan jadi YouTuber.
Aktif di media sosial itu nggak masalah.
Seperti tadi hasil disertasi saya kan bilang itu untuk mengangkat popularitas, iya.
Tapi pada saat Anda melupakan pekerjaan nyata sebagai gubernur atau sebagai kepala daerah lainnya, itu jadi masalah.

Ganjar hampir loh dapat
Salah.
dan ganjar hampir sudah berubah
Mempertahankan posisi gubernur di periode kedua.

Akademisi Universitas Indonesia Wisnu Triwibowo menyebutkan fenomena keaktifan para politisi di media sosial saat ini masih di tahap early adopters.
Artinya semua masih menggunakan media sosial tanpa mengetahui keuntungan yang akan didapatkan di masa yang akan datang untuk mencapai tujuan politik tertentu.

namun peran media sosial ini tidak akan berubah
Peran media sosial saat ini menjadi penting karena komunikasi antara politisi dan masyarakat menjadi non-hierarkis dan egaliter karena keduanya bisa berinteraksi secara langsung.
Politisi bahkan sekelas Bernie Sanders pun berinteraksi menggunakan sosial media. Kenapa?
Mereka melihat bagaimana Trump, itu fenomena Trump di tahun 2015 dalam kampanyenya menggunakan Twitter, apa pun yang di Twitter ditweetkan Donald Trump harian itu menjadi agenda media dan dibicarakan media.
Dan itu membuat Donald Trump mendapat atensi.
Besar baik melalui sosial media maupun televisi ataupun surat kabar gitu ya, yang membuat dia menjadi populer dan mendapat dukungan akhirnya menjadi presiden.
nah fenomena ini yang di indonesia belum terjadi mungkin kalau nanti di dua ribu dua puluh empat ada presiden gara gara itu terjadi presiden mungkin nanti semua politisi akan join the wagon
menurut wisnu bukan tak mungkin fenomena kepopuleran politisi di media sosial akan berubah dari fase early adopters menjadi fase lead majority
Menurut Wisnu, bukan tak mungkin fenomena kepopuleran politisi di media sosial akan berubah dari fase early adopters menjadi fase lead majority.
Jika ada politisi yang populer di media sosial berhasil menjadi presiden pada pemilu yang akan datang.